Akibat persediaan tak menentu, harga cabai rawit di sejumlah wilayah makin tak terkendali.
Di Pasuruan selain mahal, persediaan cabai rawit juga kian melangka.
Sementara di Surabaya, harga cabai rawit hijau tembus hingga Rp200.000 per kilogram.
Kelangkaan cabai rawit merah terjadi di pasar tradisional Pasuruan.
Sejak 2 bulan ini cabai rawit merah tidak bisa ditemukan.
Pedagang hanya menjual cabai merah besar dan cabai rawit hijau saja.
Kalaupun ada kiriman cabai rawit merah, pedagang menjualnya sampai seharga Rp150.000 tiap kilo.
Langkanya cabai rawit merah disebabkan penjual cabai enggan membeli cabai dari tengkulak.
Karena harganya yang sangat tinggi sehingga mereka tidak mampu menjualnya lagi.
Sementara di Surabaya, harga cabai rawit makin menggila dengan menembus hingga Rp200.000 tiap kilogram.
Di pasar tradisional Genteng misalnya, pedagang mengeluh dengan harga yang tidak menentu ini setiap hari.
Harga 200 ribu tiap kilogram ini pun juga tidak bisa jadi patokan.
Karena jika stok cabai yang tersedia di tengkulak, maka harga cabai bisa diturunkan.
Tapi berbeda jika kualitas cabai yang datang sangat baik, maka harga yang dijual oleh tengkulak bisa dinaikkan.
Para pedagang mengaku pasokan cabai memang turun karena banyak petani yang gagal panen akibat cuaca buruk.
Ya, orang beli itu ada yang 180, ada 100.
60.
Kalau yang bagus kan lombok itu ada yang bagus, ada yang bosok-bosok campur gitu.
Tidak hanya cabai yang bermasalah, selama 2 bulan terakhir ternyata bawang merah impor asal India mulai menyerbu masuk ke pasar-pasar tradisional.
Bawang impor dari India melimpah karena kurangnya pasokan bawang lokal akibat cuaca buruk.
Harga bawang impor dari India ini juga lebih murah.
Hanya Rp20.000 tiap kilogram, sementara bawang lokal dihargai Rp28.000 hingga Rp30.000 tiap kilogram.